Kawasan Jalan Sungai Sadang, Kecamatan Makassar, Kota Makassar, Selasa pagi mencekam akibat tawuran dua kelompok pemuda.
Massa kedua kubu saling serang dengan menggunakan batu, busur panah, dan senjata tajam.
Tawuran yang berlangsung di tengah jalan raya ini membuat lalu lintas terhenti karena warga tidak berani melintas.
Bentrokan berakhir setelah personel Polsek Makassar dan Polrestabes Makassar datang ke lokasi.
Usai menyisir lokasi, polisi menemukan sebuah anak panah yang digunakan dalam tawuran.
Polisi menyebut tawuran terjadi akibat dipicu dendam lama.
Jadi menurut keterangan dari warga bahwa pemicu perang kelompok tersebut masih motif yang sama, yaitu dendam yang lama dari salah satu warga yang melakukan penyerangan.
Dalam insiden ini, sebuah mobil warga yang terparkir rusak karena terkena lemparan batu.
Reinhard Soplantila, Makassar, Sulawesi Selatan.